Karena hari ini merupakan hari pertama kampanye, maka kemarin adalah hari terakhir kerja.
Ya, Gubernur dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Kali ini kita akan menyoroti Jarod Saiful Hidayat yang mencanangkan pembasmian tikus.
Tingkat Provinsi DKI Jakarta di Kecamatan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kompensasinya ada sebesar Rp20.000 bagi masyarakat yang kemudian menjadi daya tarik.
Bagi warga untuk membersihkan tikus-tikus, apalagi tikus-tikus got yang besar-besar itu ya.
Di daerah DKI Jakarta.
Kemayoran, Jakarta Pusat. Kamis malam, Wakil Gubernur Djarot Saiful Hidayat mencanangkan pembasmian.
Hama tikus tingkat Provinsi DKI Jakarta. Program ini merupakan proyek uji coba Pemprov DKI Jakarta.
kalau kita basmi seperti ini bisa bisa jumlah tikus di jakarta itu lebih banyak
Pembasmian seperti ini akan dilanjutkan. Populasi tikus di Jakarta luar biasa, tidak terkendali. Kalau tidak kita basmi seperti ini kan belum pernah ini. Ya, kalau kita basmi seperti ini bisa-bisa ya jumlah tikus di Jakarta itu lebih banyak daripada jumlah orang di Jakarta.
Jarod juga menyaksikan cara pemusnahan hama tikus menggunakan metode pengasapan dengan belerang.
Setelah mati, bangkai tikus akan dikubur untuk dijadikan pupuk organik.
Kompensasi sebesar Rp20.000.
Bagi masyarakat yang mampu menangkap seekor tikus, menarik perhatian pekerja pengawas saluran air.
Perburuan hewan dengan nama ilmiah.
Rattus norvegicus ini juga dilakukan hingga ke dalam saluran air.
Untuk pembasmian hama tikus, Pemprov DKI Jakarta telah menggelontorkan anggaran sebesar 80 juta rupiah per kelurahan.